Sulitnya membawa pulang Joko Chandra.
Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam.
Wacana mengaktifkan kembali.
Tim pemburu koruptor.
Apakah kemudian itu ada kaitannya dengan ketidakmampuan?
Aparat penegak hukum kita untuk bisa membawa pulang.
Joko Chandra dan juga buron korupsi lainnya, Pak?
Ya ada kaitan tentu saja.
Itu pemicu kan.
Huru hara seperti itu.
Kan usul itu datang dari anggota DPR.
Supaya Menko Polhukam.
Menghidupkan tim pemburu koruptor.
Saya buka dokumennya.
Ada Inpres tim pemburu koruptor itu.
Sebelum Joko Chandra ada, sudah ada.
Oh iya, ini perlu diaktifkan lagi.
Tim pemburu koruptor bukan untuk memburu.
Memburu satu aset yang belum.
Ini kan aset banyak sekali. Aset ya.
Banyak sekali. Banyak sekali itu.
Ribuan triliun aset belum kembali.
Lalu ada tersangka yang menghilang.
Ada terpidana kayak Joko Chandra itu.
Yang sudah menghilang.
Bukan hanya untuk Joko Chandra aja.
Kalau Joko Chandra sih sudah mendapat perhatian khusus.
Menurut saya sudah lebih dari
Sekedar tim pemburu.
Seberapa serius sebetulnya pemerintah ingin mengaktifkan kembali?
Tim pemburu koruptor.
Dalam waktu dekat atau ini hanya untuk
Ataupun wake up call kepada institusi.
Penegak hukum yang lainnya supaya.
Bekerja lebih cepat begitu, Pak?
Enggak, ini adalah permintaan.
Dari institusi penegak hukum yang lain juga.
Jadi bukan saya itu.
Sebenarnya kan suratnya masih dari bawah ya.
Setingkat menteri kirim surat ke saya.
Minta ini. Itu suratnya sudah ada sejak Desember.
Belum ada kasus Joko.
Iya.
Dan saya ngirimkannya juga di bulan Desember.
Dan Presiden sudah menyetujui pada tanggal 17 Januari. 17.
Januari, jauh sebelum ada Joko Chandra gitu.
Oh, presiden sudah setuju?
Januari sudah.
Izin prakarsanya itu.
Sudah 17 Januari sudah saya kantongi.
Tapi kan terus kemudian seharusnya Februari selesai terus muncul COVID.
Kita pelan-pelan aja nangani COVID dulu gitu.
Artinya tim pemburu koruptor memang sudah disetujui oleh presiden.

iya infresnya sudah ada prakarsanya sudah disetujui oleh presiden ya pak ya

tanggal tujuh belas januari
Sebelum ada Joko Chandra gitu.
Dan itu yang minta adalah Kejaksaan Agung.
Agar segera diaktifkan kembali karena banyak aset-aset yang ini harus kami segera buru kembali gitu.
Soal Joko Chandra mau lama atau enggak, ya kita tunggu.
Tetapi yang penting tindakan ke dalam nih.
Kepolisian, kita tunggu.
Kejaksaan Agung kita tunggu.
Kemenkumham, kita tunggu.
Semua tunggu ke dalam nih, penertiban ke dalam.
Dengan catatan ada tiga tadi, ini limbah lama, yang kedua menyangkut.
Lembaga di luar eksekutif menyangkut luar negeri.
Nah, ini kita tertibkan.
Oke, kita lihat nanti bagaimana ya Pak ya pelaksanaan dan juga implementasinya di lapangan.
Masih soal hukum Pak, karena di bawah koordinasi kementerian Bapak itu banyak persoalan.
Salah satunya yang menjadi sorotan kemarin juga sampai ramai di media sosial.
Dua terdakwa penyiram Novel Baswedan hanya divonis 1,5 dan juga 2 tahun penjara.
Sebagai Menko Polhukam, Anda melihat ini vonisnya memang sudah memenuhi unsur keadilan atau memang ada yang janggal, Pak?
Begini, kalau urusan puas tidak puas itu bisa bermacam-macam.
Ada orang yang menganggap itu kok kecil sekali vonisnya.
Ada yang bilang itu harus dibebaskan aja dan sebagainya.
Oleh sebab itu sudah masuk pada soal pembuktian.
Presiden juga menanyakan tuh kepada saya, gimana tuh Pak Mahfud, kok sepertinya menjadi masalah orang nyiram orang gitu kok.
Segitu. Saya bilang Bapak tidak boleh ikut campur, saya tidak boleh ikut campur.
Karena itu sudah teknis pengadilan pembuktian gitu.
Itu biar hakim aja yang menentukan gitu. Saya bilang begitu pada presiden.
Ya, presiden memang bertanya karena arahnya seakan-akan ini presiden yang meminta menuntut.
Kalau masyarakat ini tidak tahu.
Menganggapnya itu pemerintah itu kan nanti urusan pengadilan, ada proses-proses pembuktian sendiri, kan?
Nanti hakimnya kan mempertimbangkan. Kalau mau naik banding lagi, nanti hakim mempertimbangkan lagi.
Oke, tapi artinya presiden punya perhatian ya.
Di kasus persidangannya Novel Baswedan, karena sampai yang saya dengar presiden sampai curhat ke Anda karena dibully di media sosial.
Tapi apa yang dilakukan oleh presiden? Karena gini Pak, kalau kita
Iya, dia.
Penyiraman terhadap warga negara yang lain itu vonisnya lebih tinggi begitu loh.
Betul. Jadi Presiden tahu itu. Jadi dibilang Pak Menko bagaimana ini katanya urusan Novel Baswedan ini.
Salah saya loh yang dibully orang gitu. Seakan-akan saya ikut campur mengatur.
Lalu presiden tahu orang yang disiram menyiram istrinya dengan air aki dihukum sekian tahun, yang ini 12 tahun, yang ini tahu presiden.
Ini kenapa Novel Baswedan?
Bapak, itu urusan teknis hukum. Nanti akan saya tanyakan ke yang bersangkutan, tapi batasnya Pak Presiden maupun saya tidak boleh ikut campur. Itu urusan pembuktian dan urusan keyakinan hakim nanti.
Kewajiban Bapak menghadirkan terdakwa itu sudah selesai. Soal hukumannya sudah urusan proses peradilan dan pembuktian. Saya bilang begitu pada Presiden.
Jadi beliau juga mengikuti itu. Kalau ada hal itu saya ditanya mesti.
Yang aneh-aneh di bidang hukum itu pasti ditanya.
Bapak menyarankan nggak sih supaya presiden ini ketemu dengan Bang Novel Baswedan? Karena kan kalau kita lihat di Twitternya Bang Novel Baswedan ada kekecewaan sebagai warga negara dan sebagai korban penyiraman air keras.
Ada rencana untuk bisa mempertemukan Presiden dengan Pak Novel Baswedan?
Saya tidak ada rencana begitu, karena kan sudah lama beliau berhubungan dengan pemerintah ya. Sejak dia masih di rumah sakit, sudah ada kontak-kontak dengan pemerintah.
Dengan presiden juga saya kira saya tidak perlu lagi nyarankan atau tidak menyarankan. Udah lama kan, udah hampir 2 tahun ya masalahnya. Dan komunikasi itu jalan terus.
Komunikasi itu jalan.
Ya pemerintah antara presiden dengan pihak Novel Baswedan. Itu sudah jauh sebelum saya jadi menteri kan udah jalan itu.
Tapi Pak Mahfud, Anda sebagai Menko Polhukam percaya tidak sih dua terdakwa tersebut adalah aktor utama dari penyiramannya Bang Novel Baswedan?
Saya tidak boleh masuk bicara ke soal itu.
Biar aja pengadilan nanti dan rakyat boleh yang mau percaya silakan, yang mau tidak percaya silakan.
Yang penting nanti apa putusan pengadilan, apa pertimbangan hakim itu saja diikuti. Kan.
Kan di situ ada yang meragukan ini, yang meyakinkan ini.
saya kalau saya masuk ke situ berarti saya ikut ke dunia peradilan gak boleh
kalau dulu saya belum menjadi menteri saya berani bicara macam macam

Opini publik boleh, berlawanan dengan opini pemerintah.
Saya lakukan. Tapi sekarang
Saya pemerintah. Jadi kalau saya punya
Sesuatu ada salurannya sendiri.
Tadi kan Pak Mahfud sempat.
Mengkritisi ataupun memanggil.
Semua pejabat-pejabat institusi hukum.
Untuk kasusnya Joko Chandra.
Termasuk dengan kepolisian ya, Kabareskrim.
Bahkan dipanggil. Ini Bang Novel Baswedan.
Mempercayai bahwa ada jenderal polisi aktif.
Yang kemudian terlibat dalam kasusnya.
Kasus penyiramannya Bang Novel Baswedan.
Kan sudah ke pengadilan, dia boleh bicara ke pengadilan.
Soal itu kan. Kan sudah.
Saya jadi menteri.
Itu kan proses Novel Baswedan.
Sudah berjalan kan, akhir tahun kan sudah masuk.
Silakan diadu di pengadilan.
Kalau ada orang lain dan sebagainya.
Hakim kan bisa memerintahkan ini dipanggil.
Ini kan sudah sering begitu.
Nah, Novel Baswedan bisa bicara.
Begitu, tidak. Kalau dengan.
Bicara di luar.
Kepada hakim itu hanya informasi biasa.
Kalau informasi yang hukum di pengadilan.
Sampaikan aja jenderal siapa dan sebagainya.
Nah, kadangkala orang ini juga kan.
Hanya menyebut Jenderal Anu, Jenderal.
Ada jenderal, ada jenderal.
Tidak nyebut siapanya kan tidak ada.
Gua sebut. Nggak ada sebutannya sih, Pak. Gitu. Nggak ada kan? Iya.
Kalau Anda sebut, sebut ke hakim.
Kalau mau sebut ke saya juga boleh.
Mau diam-diam gitu? Enggak ada.
Semuanya yang datang itu bilang, "Pak, yang jenderal."
Yang tertulis jenderal siapa?
Siapa jenderalnya kan gitu, tidak ada yang berani.
nah kalau tidak ada yang berani tidak ada yang berani
Terus gimana? Kita mau sembarangan.
Nangkap jenderal, nanti kena jenderal petak.
Yang tidak jelas.
Malah salah gitu. Jenderalnya.
Siapa? Buktinya apa? Kita proses kan.
Gitu. Oke, jadi memang harus.
Ada keterbukaan kalau memang Bang Novel.
Menyampaikan silakan nelpon Pak Mahfud.
Begitu ya? Iya, jenderal siapa gitu. Boleh disampaikan.
Oke. Tapi Pak Mahfud.
Sendiri melihat kondisi KPK.
Sekarang ini di bawah kepemimpinan.
Komisioner-komisioner yang baru.
Seperti apa sih, Pak?
Biasa-biasa aja KPK.
Dan kalau melihat volume.
Penanganan perkara juga.
Jalan, OTT juga.
Seperti Anda tahu di berbagai daerah juga.
Banyak yang jalan, yang pusat juga.
Masih banyak yang jalan karena begini ya.
Di Indonesia itu kan.
Korupsi seperti kebun binatang.
Asal mau nangkap apa aja.
Bisa di situ, korupsinya banyak.
Sehingga kalau KPK itu.
Tidak bisa bertindak.
Menangkap para koruptor itu.
Menurut saya keterlaluan juga.
Kalaulah dia takut pada macan.
Kan ada yang lain di situ.
Ada yang lain banyak koruptor.
Dan itu sudah dilakukan oleh KPK kan.
Biasa-biasa saja itu.
Tidak banyak kemudian prestasi yang ditorehkan.
Atau berjalan bisnis as usual aja, Pak?
menurut pak mahfud
Biasa saja dalam arti yang dulu pun seperti itu.
Kalau dilihat volumenya.
Cuma ndak gegap gempita kan gitu.
Oke, yang sekarang tidak gegap gempita ya?
Kalau menurut Pak.
Kalau dilihat volumenya dihitung aja.
Lebih baik yang working in silent.
Bekerja dalam diam atau gegap gempita, Pak?
Terserah selera masyarakat, tetapi.
KPK-nya sendiri sudah saya ajak diskusi.
Pak, enggak apa-apalah.
Saya tuh dibilang.
Apa namanya, tidak becus.
Yang penting saya bekerja.
Saya enggak ingin dipuji juga gitu.
Yang penting saya bekerja.
Dia bilang begitu.
Ya silakan lakukan aja saya bilang.